Cak inilah, bro.
Inilah aksi seorang pengguna jalan yang menampar dan mengomeli pengemudi mobil.
Di Jalan Torpedo Palembang pada 28 Oktober lalu.
Kejadian ini diduga terjadi akibat korban menegur pelaku yang menerobos kepadatan lalu lintas.
Sehingga terjadi kemacetan.
Setelah videonya menjadi viral di media sosial.
Pada Selasa pagi pelaku menyerahkan diri ke Polsek Kemuning, Palembang.
Pria berinisial GUN ternyata sedang bepergian ke Bali saat dicari polisi.
Ia mengaku emosi setelah istrinya yang ditegur korban dan juga menyebut istrinya gila.
Pihak Polsek Kemuning Baru akan melakukan gelar perkara setelah menerima hasil visum korban dari rumah sakit.
Dari Polsek Kemuning sudah mengamankan dan sudah dilakukan pemeriksaan, saat ini masih dalam tingkat penyelidikan.
Dikarenakan hasil visum juga belum keluar dari rumah sakit.
Jika terbukti bersalah, terlapor akan dikenai pasal mengenai penganiayaan ringan.
Dengan ancaman kurungan paling lama 3 bulan atau denda
Setengah juta rupiah. Tolong dulu, Kak. Ini kelewatan.
Inilah rekaman video amatir seorang pengemudi tersungkur saat dikeluarkan dari mobilnya.
Peristiwa ini terjadi di persimpangan lampu merah Hotel Garuda Pontianak pada Rabu.
Dua anggota Polantas menghampiri mobil korban dan melihat kaca mobil di bagian kanan pecah bekas tembakan peluru.
Korban bernama Suwardi tersebut akhirnya mengembuskan nafas terakhir dalam perjalanan ke Rumah Sakit Bhayangkara Anton Soedjarwo.
Keluarga langsung mendatangi Polresta Pontianak untuk memastikan kejadian ini.
Karena diduga korban tewas akibat terkena tembakan dari pistol anggota Polantas Polresta Pontianak Kota.
Kapolda Kalimantan Barat menyebut peristiwa ini kelalaian anggotanya yang menyebabkan jatuhnya korban jiwa.
Polisi berjanji menanggung semua biaya penanganan medis dan pemakaman korban.
Franky Marpaungnya berusaha untuk membersihkan senjata. Dan memang sudah disiapkan alat-alat untuk membersihkan senjata.
Di kantongnya itu sudah disiapkan.
Kemudian keluarlah ledakan itu.
Ledakan dari pos itu kena triplek, triplek kaca, baru tembus ke kendaraan.
Bripka FM langsung ditahan unit Propam Polresta Pontianak dan terancam pemecatan tidak dengan hormat.
Tim Liputan CNN Indonesia.